Ya, sejauh ini kan misalnya siapa pejabat yang wajib melaporkan LHKPN?
Mestinya kita, KPK yang mengatur.
Jadi ada beberapa pejabat yang posisinya itu strategis.
Tapi menurut undang-undang pemerintahan yang bersih dari KKN.
Itu kategorinya bukan penyelenggara negara.
Sehingga dia nggak lapor, padahal posisinya strategis.
Nah, kita akan tentukan.
KPK nanti yang akan menentukan.
Siapa saja penyelenggara negara pejabat yang wajib lapor LHKPN.
Akan seperti itu.
Termasuk pemberian tahun ini.
Tahun ini sudah kita perintahkan agar jadi Perkom ini.
Termasuk sanksi tadi itu.
Nah, sanksi itu kita akan menetapkan.
Kalau ada pejabat yang misalnya tidak jujur dalam pengisian.
Ya, harus diberhentikan, di non-job.
Dari posisi yang bersangkutan.